Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu? Kenapa kamu yang nggak makan?
Osteogenesis imperfecta adalah kelainan tulang yang membuat tulang mudah rapuh ataupun mudah
Patah. Kelainan genetik langka ini terjadi pada satu kelahiran dari tiap 20.000 sampai 50.000.
Kelahiran. Dan kisah berikut ini adalah kisah hidup Fahri, seorang anak yang mengalami kelainan tulang.
Di Cibiru, Kota Bandung, Jawa Barat. Sejak usianya 5 tahun, ia mengidap penyakit ini.
Dan sampai usianya 17 tahun saat ini, kondisinya semakin memburuk. Fahri hanya bisa berbaring dan
Sesekali duduk di atas matras sederhana.
Di balik selimut merah, tubuh.
Ringkih Fahri terbaring lemah. Bola matanya tidak berhenti menatap ke arah langit-langit ruangan.
Raut dan tatapannya jelas mengisyaratkan kepiluan.
Muhammad Fahri Asidik, laki-laki 17 tahun ini adalah seorang pejuang osteogenesis imperfecta.
Sejak usianya 5 tahun.
Remaja asal Cipadung, Cibiru, Bandung ini menderita kelainan genetik langka. Tulang-tulang di tubuhnya rentan patah.
Sani, ibu kandung Fahri tahu betul.
Seperti apa perkembangan kesehatan Fahri?
Perempuan 39 tahun ini menyebut sudah tidak lagi terhitung berapa jumlah tulang Fahri yang patah.
Jangankan untuk beraktivitas normal, sekadar batuk atau tertimpa bantal saja, tulang anak sulungnya.
Bisa patah. Rasa cemas Sani semakin memuncak karena fraktur tulang Fahri setahun
Belakangan lebih parah dibandingkan sebelumnya. Saat ini, tulang buah hatinya kerap tiba-tiba patah.
Tanpa sebab. Terus frakturnya di paha dua-duanya. Untuk yang sekarang paha kiri kanan. Itu kenapa? Itu nggak.
Ada sebab untuk yang paha, yang satu pas di pesantren lagi tidur tiba-tiba patah. Yang satunya lagi lagi.
Pengobatan di rumah, ini udah kayak gini, tiba-tiba lagi pada ngobrol, melentung, patah aja.
Dalam masa pertumbuhan, setiap kali Fahri mengalami fraktur tulang.
Tulang tersebut perlahan tersambung kembali secara alami.
Namun sayangnya, wujud tulangnya menjadi tidak sempurna.
Bentuk tulang betis.
Hingga bahu Fahri bengkok tidak beraturan.
Bahkan tulang dada dan punggungnya menonjol.
Kondisi ini membuat Fahri kesulitan bernafas, bahkan tidak bisa melakukan aktivitas apa pun.
Sepanjang hari, Fahri hanya mampu.
Berbaring.
Sesekali ia memilih duduk.
Itu pun harus ditopang dengan tangan dan waktu yang hanya sebentar.
Kalau di posisi yang gak nyaman tuh pegalnya tuh cepat pegel gitu.
Dia harus tidur terus gitu.
Kalau pegal tulang punggung aja.
Kalau ke yang lain mah enggak.
Kalau yang di paha mah jadi kalau apa nggak bisa ditekuk gitu.
Jadi nggak bisa duduk sila gitu.
Kalau yang di sini kayak ini apa, ke lehernya tuh apa kayak pegel gitu.
Terus nggak bisa terlalu nengok ke situ ke situ gitu.
Tidak ingin semakin tenggelam dalam kenyataan pilu, Fahri punya cita-cita mulia.
Ia ingin menjadi seorang hafiz.
Asmahu.
tidak ingin menjadi seorang hafiz
أسلم.
Di sela-sela waktunya, Fahri selalu menyempatkan diri untuk menghafal Al-Quran.
Ella, Tante Fahri rutin menemani Fahri saat membaca kalam Allah.
Pengen mencoba gitu, kayak biar lebih bermanfaat gitu.
Ke arah lebih nggak apa emosional gitu.
Biar bermanfaat aja buat banyak orang kan.
Pada 2002, Fahri sempat mendalami pendidikan agama Islam di Darut Tauhid Bandung.
Karena fraktur tulangnya semakin parah.
Ia terpaksa meninggalkan pesantren tersebut, namun Fahri tidak mau pupus harapan.
Fahri optimistis dan berharap Allah memberikan keajaiban agar ia dapat kembali berjalan.
Demi menggapai mimpi, membawa sang ibu meraih surga di akhirat kelak.
Sehat aja sih.
Biar bisa ke mana-mana.
Masuk surga aja sih.
Cuman ya Allah ngasih takdir yang lain.
Ternyata hanya 4 bulan Fahri bisa menjadi santri di pondok.
Setelah itu kejadian seperti ini menimpa lagi Fahri.
Jadi ya kami harus ikhlas.
Mungkin ini yang terbaik.
Yang sekarang tuh Pari lebih ke.
Psikisnya.
Karena dia nggak nerima.
Kalau niat baiknya itu Allah uji lagi.
Homeschooling dari pesantrennya mungkin bisa. Ibu sudah kemarin minta tolong sama ustadznya.
Bisa setor hafalan pakai HP.
Bisa daring kayak gitu.
Cuman tinggal Fahrinya yang bisa. Jadi lebih ke pengen berbaur.
Jadi pihak pesantren mah kapan aja Fahri mau kembali.
Pintunya selalu terbuka.
Kapan aja Fahri mau setor udah sedia.
masih ada yang tanya

Udah dititip sama Allah sama ibu.
Dengan keadaan seperti ini banyak hikmah yang sudah Ibu dapat.
Ibu nggak tahu usia tuh sampai kapan yang bisa terus dampingi.
ibu sudah selesai menikmati fahri

tapi kayak pouredinitoran imate dan art accommingu
fejuari kita syengsili dia
Hati Sani tidak karuan saat mengetahui Fahri divonis tidak bisa sembuh dari osteogenesis imperfecta.
Tulang Fahri tidak mampu menyerap kalsium akibat gangguan pembentukan kolagen.
Meski demikian, hal itu tidak membuat Sani putus asa.
Ia bahkan terus berjuang demi kesembuhan buah hatinya.
Meski sekali pengobatan membutuhkan rupiah yang tidak murah.
Dari usia 5 tahun dapat obat sebulan sekali disuntik.
Pastikan cek vitamin D juga untuk konsumsi vitamin D.
Udah dicoba, terus terakhir kemarin disaranin untuk kemo sama dokternya.
Harusnya kita ada kontrol sebulan sekali untuk fisioterapi.
Yang belum dilalui itu fisioterapi.
Kemoterapi, ya masuk obat zolanic acid itu.
Terus fisioterapi, cek vitamin D-nya, untuk konsumsi obat vitamin D-nya tiap hari.
terus fisioterapi cek vitamin d nya tiap hari
Sebenarnya kondisi Sani hampir sama dengan Fahri.
Perempuan asal Bandung ini juga mengidap kelainan rapuh tulang.
Namun tidak separah anak pertamanya.
Tangan kiri dan kakinya sempat patah.
Sani kini kesulitan untuk berjalan normal dan mengangkat beban berat.
Apa pun kondisinya, Sani adalah orang tua tunggal yang harus terus putar otak untuk menghidupi Fahri dan anak bungsunya, Rijan.
Beberapa bulan yang lalu, Sani sempat bekerja sebagai penjual kerupuk di sekitar Masjid Al Istiqomah Bandung dengan penghasilan yang disebutnya lumayan.
Namun sejak diberlakukan pembatasan waktu berjualan, ia terpaksa berhenti berdagang.
Namun, Yang Maha Kuasa sudah mengatur rezekinya.
Sani saat ini mencari penghidupan dengan menjadi buruh cuci setrika di rumah tetangga.
Meski tidak setiap hari, namun upah Rp50.000 sekali bekerja cukup untuk makan dan sedikit bekal untuk Fahri berobat.
Didera pelitan ekonomi, saat ini Sani dan dua anaknya menumpang di rumah saudara.

sani dan dua anaknya menumpang di rumah saudara

Itulah yang membuat Sani ingin selalu berbagi kebahagiaan dengan seluruh keluarga besar.
Untuk sekarang ibu masih perlu bantuan orang.
Jadi nggak sama ibu ngangkat ke kamar mandinya.
Ada saudara, kalau di sini di rumah saudara sama saudara diangkatin.
Terus kalau misalnya makan dia bisa makan duduk sendiri.
Paling ngasih makan aja gitu.
Untuk ke kamar mandi, dia bisa sebulan sekali pupnya.
Nggak tahu ditahan, nggak tahu emang nggak keserap apa yang dimakannya.
Saya belum tahu.
Jadi belum sempat konsul juga ke dokter.
Akan ada kelainan di sini gitu.
Tapi kalau dipegang perutnya nggak keras.
Makan normal sehari 3 kali.
Sebagai ibu, kekhawatiran akan nasib anaknya tentu sangatlah besar.
Namun Sani harus tetap tegar.
Selalu tercurah kasih sayang.
Untuk menguatkan dan mendoakan Fahri.
Agar buah hatinya tetap semangat menjalani hari.
Sani pun yakin sabar adalah kunci penyembuh penyakitnya.
Naluri seorang ibu pengen ada perubahan yang.
Minimal dia bisa ke kamar mandi sendiri.
Nggak terlalu di kasur.
Ibu juga kan udah nggak bisa gendong beliau lagi.
Terus ibu nggak tahu usia tuh sampai kapan yang bisa terus dampingi Pak Hari.
Jadi pengen selepas ibu lihat Fahri bisa kayak ngerangkak lagi.
Ya, Bu, ya, tidak terbatas.
Emang Fahri udah dititip sama Allah sama ibu.
Dengan keadaan seperti ini.
Banyak hikmah yang sudah Ibu dapat.
Meyakinkan sama Fahri.
Padahal itu sama.
Fahri sama seperti yang lain.
Terus untuk berbuat apa?
Kalau dianya mau berusaha pasti bisa.
Jadi ibu pengen mencontoh.
Kayak orang bilang nggak ada obatnya.
Nggak ada penyakit yang nggak ada obatnya.
Ayo kita cari.
Sampai di titik ini ada obat yang bisa masuk.
Dia bisa berubah.
Itu sebuah kebahagiaan buat ibu sendiri.
Ke orang tuh kan ada.
Ini ada obatnya.
Selama kita masih bisa ikhtiar.
Selama kita masih bisa mencari.
Terus nggak mungkin nggak ada.
Serta dukungan dari keluarga dan juga lingkungan sekitar, serta penanganan medis yang tidak murah agar Fahri bisa hidup lebih normal, lebih sehat, dan juga lebih mandiri. Insyaallah saged niki njing ngoten.
Insya Allah. Nggih. Muga-muga men saged pulih.

Terganggu. Dan meski sudah melakukan
Operasi pemasangan pen beberapa tahun yang lalu. Namun
Baik akan membantu Paekan untuk bisa hidup lebih baik. Kedua kaki Paekan terkulai lemah.
Asal Yogyakarta ini.
Tidak lagi mampu menopang tubuh untuk bisa beraktivitas normal.

Sehari-hari, Paekan hanya bisa terbaring di atas tempat tidur.
Kegiatan lainnya seperti mandi,
Makan hingga duduk harus dibantu oleh orang lain.
semua ini disebabkan karena paekan terjatuh panjang dari pohon rambutan
Semua ini disebabkan karena Paekan terjatuh dari pohon rambutan.
Tulang belakangnya patah.
Saraf di sekitar kakinya juga terganggu.
Serangkaian upaya pemulihan telah dilakukan Paeka.
Sudah tiga kali ia menjalani operasi pemasangan pen.
Namun sampai saat ini kondisinya masih sama.
Belum ada tanda-tanda kemajuan yang berarti.
Ceritanya waktu itu memang kerja di kebun rambutan itu atau gimana, Pak?
Disuruh yang punya, suruh manjat untuk motongin yang di genteng-genteng itu.
Terus itu apa berarti nginjeknya nggak pas atau gimana? Enggak.
Nggak pas saya turun tuh kira pas 2 meter itu.
Kaki saya pegang itu nggak kerasa.
Nggak kerasa apa-apa ya.
Apanya? Karena kayak kan udah 3 tahun.
Bapak niki pegel apa enggak?
Pegel karena kok bisanya tiduran aja, kok yo lama.
Yang pegel itu sini sama sini.
Tidur semua posisi sudah capek. Iya.
Patinya capek nggak?
Kalau kata hati capek itu enggak.

Jadi hati nggak capek ya, Pak? Enggak. Tetap semangat nih, Pak.
Tidak hanya lumpuh kaki.
Bagian
tidak ada yang kaya
tidak ada yang kaya
Kan juga.
Terluka akibat.
Terlalu banyak.
Berbaring.
Ia menjalani operasi karena luka yang membusuk.
Sekarang setiap 3 kali sehari.
Luka itu harus dibersihkan dan diganti perbannya.
Sejak sakit, istri Paikan, Radim.
Menjadi tulang punggung.
Keluarga.
Anak keduanya,
Rizka, wanita
Mencari nafkah dengan membuat tampah.
Anak pertamanya, Tari.
Bekerja sebagai pegawai warung di Kota Bantul.

Dalam satu minggu,
sekitar dua puluh tiga puluh tampah terjual
Sampai 30 tampah terjual.
Atau setara penghasilan sekitar
atau setara penghasilan sekitar dua ratus rupiah
Uang hasil jualan tampah.
Hanya cukup untuk keperluan makan sehari hari keluarga.
Mereka membutuhkan uang untuk kebutuhan alat kesehatan Paikan.
Paikan pun harus tidur di kasur khusus anti dekubitus.
Agar tidak lembab.
Dan tidak memperparah lukanya.
Ini kalau yang sekarang ini gimana, Mbak, kondisinya?
Memang sudah harus ganti nggak seharusnya?
Ya harus ganti, tapi kan belum.

Saya kan setiap bulan kan mesti beli obat ya. Harus yang kontrol itu ya.
Terus aku belum bisa beliin kalau sama bapak.
Yo sesuk lah alon-alon lah wis ora yo.
Ono dalane.
Saat di rumah, Radim selalu sigap merawat Paikan.
Bagi Radim, pekerjaan ini dilakukannya karena memang tidak ada pilihan lain.
Radim harus mengerjakan pekerjaan paekan sebelumnya, meski diakui tidak mudah.
Nek patute nek mboten nyiki sing kuwasa niku patute mboten ning Wikana.
Le nyebutke doktere. Insyaallah saged niki.
Ngoten. Insyaallah. Nggih. Muga-muga men saged pulih kados wingi.
Keluarga Paekan mengajari kita tentang arti perjuangan hidup.
Meski cobaan datang silih berganti, namun langkah tidak boleh berhenti.
Karena manusia akan selalu diberi jalan kemudahan oleh Tuhan Yang Maha Suci.
Meski kedua kaki Paekan tidak mampu menopang tubuhnya.
Namun semangat hidup serta dukungan keluarga mengubah kemustahilan menjadi angan untuk bisa kembali berjalan.